Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Ya, Pak, sekali lagi terima kasih loh.
Saya sudah dibantuin, Bapak sudah repot-repot bantuin saya.
Iya, tapi kamu jangan sungkan-sungkan ya.
Kalau masih perlu bantuan dari aku.
Justru saya senang loh bisa bantu kamu.
Apa pun keputusan sidang kamu nanti, kamu tuh gak perlu sedih.
Karena saya yakin kamu pasti menemukan pengganti Pak Roy dengan cepat.
Ya Allah, Raja.
Gimana ya Raja, aku takut, aku benar-benar takut. Mona, pegang tangan aku. Lompat dari sana. Lompat, Mona. Loncat, Mona.
Udah, kamu aman.
Mama sekarang.

nunggu berapa bang

Ngatur mama kamu. Ma, tapi kan Ma. Clara, harusnya kamu tuh minta maaf.

Mama ngusir aku?
Udah pergi, jangan di sini.
Mama lagi ada urusan sama Om Lemos.
Gak nyangka ternyata Citra lebih bela aku daripada anaknya sendiri.
Ya udah, Cit. Kamu mendingan istirahat aja dulu di rumah.
Iya, saya minta maaf ya, Pak ya.
Mama bikin kesel aja deh.
Yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa.
Kok nomornya Raja gak aktif sih?
Oh iya, Raja bilang kalau misalnya dia ini mau ke tempat bisnis sapinya dia.
Ada raja di sana.
Tunangannya Raja kecelakaan dong.
Tunangannya Raja kan aku.
Maksudnya orang itu tunangan itu siapa ya?
Raja sama siapa di sana?
Gak beres nih.
Aduh, itu orang gak balik-balik.
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama mereka.
Ya Pak, mana jalanannya curam lagi.
Iya, Pak. Kita cari aja yuk.
Ibu-ibu, kita tunggu di sini saja dulu.
Soalnya kita sendiri tidak tahu posisi Pak Raja.

wah itu allah
Sampai jumpa.